Bener-bener gak ada sangkut pautnya dengan kematian Sienna.
Tapi kenapa semua orang seperti menghakimi gue?
Apa karena gue pernah dipenjara? Karena membunuh?
Dan sekarang gue dituduh melakukannya lagi.
Gue gak mau masuk penjara lagi.
Gue gak mau.
Soal Agus Rimba yang beraksi menculik Andin, saya belum kasih tahu Pak Abimana.
Karena Agus Rimba melakukan semua aksinya sendiri.
Dia hanya melibatkan anak buahnya saja.
Dan sama sekali tidak pernah melapor ke bos Abimana.
Kenapa, Fajar?
Kamu belum jawab pertanyaan saya.
Kenapa kamu tutupin tato rantai bintang itu pakai plester?
Ini soal anak buah kita.
Dia beroperasi di selatan.
Dan dia sempat melakukan aksinya bersama orang-orangnya.
Dengan tujuan balas budi terhadap seorang narapidana bernama Ricky.
Ini melakukan apa?
Dia menculik Andin, istri Aldebaran.
Karena saya harus masuk ke circle-nya Aldebaran.
Maka saya tutupi tato rantai bintang ini, Pak.
Supaya Al tidak curiga.
Dan dia bisa menerima saya sebagai detektif swasta.
Yang dia bayar untuk selamatkan istrinya.
Kamu sudah bertindak cerdas masuk ke circle-nya Aldebaran.
Beneran gak sih kita mau tidur satu kamar?
Emang Mas Al udah mau?
Saya Andin tidur sekamar tanpa anak anak.
Maaf Pak Bos, Din.
Maunya sama mama sama papa.
Nggak betah di kamar dari tadi pengen lari ke sini mulu. Iya. Ah. Pa, Ma, nanti kita.
Yeay. Mas Al, Mas Al. Ya. Mas Al sini. Sini, sini, sini, sini. Ah, kamu megang luka papa.
Beberapa harus dikoreksi.
Biar konsepnya lebih matang.
Kenapa ya masih kepikiran terus lagi? Kayak nggak tenang pikiran aku.
Gak usah ganggu aku. Aku lagi banyak kerjaan.
Urus saja masalah kamu sendiri.
Dia pasti belum baca deh. Kenapa sih males banget buka linknya?
Kamu harus buka linknya, No. Sienna itu korban terbakar di Villa Tante Rosa.
Ingat, kamu orang yang belakangan sering ribut sama Sienna.
Jadi beneran.
Korban kebakaran di vilanya Bu Rosa.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, ya Allah.
Terus sekarang harus bagaimana ya?
Kamu yang ngapain sih? Udah bawa-bawa botol kayak begitu, ngikutin aku terus.
Kita ngomong dulu sebentar di sini biar nggak ada yang dengar. Pokoknya aku
Tetep minta kamu tanggung jawab, no.
Kenapa bisa seperti ini sih?
Ayah anaknya dia aja belum ketahuan siapa.
Ya Allah, kalau diingat-ingat.

Ya Allah. Elsa.
Aja ya. Aku masih mikirin Elsa ya.
Pastilah yang aku pikirin Elsa.
Masih mikirin Elsa dari tadi.
Pak, udah, Pak.
Nggak usah terlalu banyak mikir juga.
Ada sesuatu yang kamu simpen ya?
Yang papa belum ceritain.
Ada sih, Ma.
Sebetulnya papa nih mau ngomong apa sih?
Kok aku jadi deg-degan ya?
Tapi nanti kalau aku desak.
Pasti papa jadi gak mau ngomong.
Jangan disimpan sendiri aja.
Aku kemarin cerita sama kamu kan.
Berantem sama Sienna.
Karena Elsa sempat cemburu sama Sienna kan?
Yang aku belum bilang sama kamu adalah.
Keluar dari gudang.
Beneran ngeliat Elsa keluar dari gudang, Pak?
Elsa keluar dari gudang ngapain?
Abis berantem sama Sienna?
Sepertinya begitu, Ma.
Dan itu yang Papa khawatirkan.
Selamat pagi, Nonrena.
Selamat pagi, Pak, Bu Andin.
Bobo.
Baim.
Rena mau sekolah ya?
Pakai begitu sekolah.
Kan gue nanya lu marah mulu kayak orang.
Sekolah yang pintar ya.
Nurut sama missnya.
tunggu hemat kidik
Dadah, Mama.
Panggil dokter ya, Mas.
Biar dokternya ngecek keadaan mama, keadaan kamu.
Keadaan aku juga.
Saya juga udah nggak betah lama-lama begini.
Pengen cepet sembuh.
Semoga lukanya bisa cepat sembuh ya.
Saya juga nggak sabar mau merayakan.
Anniversary kita.
Ya lagian kalau misalkan saya nggak sembuh.
Yang jaga keluarga ini.
Yang bisa ngelindungin keluarga ini.
Walaupun kamu masih dingin sama aku.
Tapi aku senang.
Dengan perhatian kamu ini, Mas.
Senyum senyum sendiri.
Ya aku cuma senyum-senyum doang.
Ya kalau kamu sakit kan ada aku.
Nanti ada aku yang obatin.
Ibu badannya panas tinggi, Mas.
Pelan-pelan dong, Mas. Yaudah.
Jadi tujuan kami datang ke sini.
Untuk memberikan surat panggilan yang kedua.
Kepada Pak El Nino Prasetya.
Apa masih ada yang kurang?
Dari pemanggilan saya yang pertama kemarin.
Untuk lebih jelasnya lagi,
Bapak bisa memenuhi panggilan tersebut.
Sepertinya masih ada informasi yang kami butuhkan.
Bapak bisa bersikap kooperatif, Pak.
Untuk memenuhi panggilan tersebut.
Permisi, Bu, Pak.
Ya Allah, No.
Hadapin masalah kamu ini.
Mama tenang aja.
Jangan mama yang hadapin.
Kan aku yang harus hadapi.
Tetap aja, mama kan ibu kamu.
Pasti pikirannya udah ke mana-mana.
Kamu cari buktinya apa pun itu ya.
Pembuktian juga kan butuh proses.
Wah, lagi di luar negeri.
Baik, hati hati, Pak.
Mau kamu telepon siapa barusan?
Tapi ternyata beliau lagi keluar negeri.
Aduh, ya ampun.
Mama tenang aja, Ma.
Kebenaran sebenarnya menenangkan.
Kenapa kamu terlihat begitu khawatir ya?
Ini yang mama nggak paham.
Kamu yang ngebunuh Sienna.
Pasti kamu orangnya.
Kamu nuduh aku.
Kamu nuduh aku.
Bukannya kamu gak suka sama Sienna deket-deket sama aku?
Sebelum kejadian itu terjadi ya.
Kamu udah sering berantem sama Sienna.
Kamu kalau kita berantem.
Pernah nggak kejadian seperti ini?
Enggak kan? Yang punya motif itu kamu.
Sekarang gini, kamu berantem terus.
Kok malah kalian jadi berantem?
Bawa mereka berdua ke dalam sel.
Dia aja, Pak.
Udah.
Gak mau di penjara.
Sa, kenapa?
Demam dia, Pak.
Masih ada obat penurun panas kan?
Kamu kenapa, Nak?
Aku gak mau.
Aku gak mau di penjara, aku gak mau.
Aku gak mau sampai aku ikut ikutan dan kebawa sama masalahnya Sienna.
Aku gak mau.
Kamu gak ada hubungannya dengan hilangnya Sienna kan?
Aku udah jujur loh sama mama papa.
Aku tuh gak mau di penjara.
Ini kenapa sih?
Kalau gue udah jujur.
Tapi gak ada orang satupun yang percaya sama gue.
Bahkan mama papa.
Aku dipanggil lagi ke kantor polisi.
Gue sampai masuk penjara.
Tapi gue ngeri juga.
Kalau sampai bos Abimana tahu kejadian ini.
Tentang kejadian kebakaran.
Yang ada di gudang villa itu.
Kenapa harus dia yang jadi korban?
Saudara Agus Rimba.
Ada kunjungan untuk Anda.
Siapa yang mau ketemu gue?
Kan tim gue udah gue bubarin.
Ngapain lo ke sini?
Ada berita penting, Bang.
Bos besar sudah mendarat.
Ternyata yang meninggal di gudang itu adiknya bos.
Bos pasti marah.
Makanya kita semua serang, Bang.
Bos pasti marah besar.
Terus gimana, Bang?
Lo gak usah takut.
Lo tenang aja.
Gue udah punya rencana.
Kita akan bantu untuk cari tahu siapa pembunuh Sienna adiknya Roy.
Udah dicek suhunya belum?
Mas, ibu dari tadi kayak gini udah Kiki coba bangunin cuma ibu nggak respon.
Saya cek, kamu telepon rumah sakit ya.
iya aku telepon dari dokter cepet dateng semua ya
Iya. Sekalian tanya perlu dibawa ke rumah sakit apa enggak.
Ma, saya cek dulu suhunya.
Rumah ini panas banget loh, Ma.
Mama kenapa sih, Ma?
Nanti dipanggil harus didampingi pengacara.
Apa yang mau disampaikan sama mama?
Gue juga tahu.
Selamat siang, Bapak-bapak.
Selamat siang, Pak.
Kami ingin bertemu dengan Ibu Rosa Alfahri.
Mohon maaf Pak, maksud keperluan Bapak berdua ketemu dengan Ibu Rosa itu untuk apa ya?
Kami dari kepolisian.
Ingin mengantarkan surat panggilan untuk Ibu Rosa Alfahri.
Sejauh ini hanya untuk dimintai keterangan sebagai saksi.
Baik, Pak, biarkan surat panggilan itu saya yang mengantarkan.
Maaf sekali, Pak. Kami sendiri yang harus mengantarkannya secara langsung ke Ibu Rosa.
Kalau begitu biar.

Mari, Pak. Terima kasih, Pak.
Dokternya udah jalan sih. Ya semoga nggak kena macet ya.
Gak cuma kamu doang, Ki, aku juga.
Ini ada dua orang polisi.
Katanya mau memberikan surat panggilan kepada Bu Rosa.
Tapi harus disampaikan langsung, makanya saya bawa kemari, bukan gitu, Im?
Betul, Bu. Dan kami tidak bisa mewakili untuk menerima surat panggilan tersebut.
Oke, silakan duduk, Pak.
Selamat siang, Bu Andin.
Kami dari kepolisian.
Mau menyampaikan surat panggilan untuk Ibu Rosa Alfahri.
Tapi begini Pak, saya minta maaf sebelumnya.
Mama saya lagi sakit. Dia lagi demam tinggi.
Saya juga habis telepon dokter untuk cek kondisinya.
Jadi apakah boleh saya mewakilkan?
Maaf, kalau boleh tahu, ibu ini siapanya Ibu Rosa?
Baiklah, Bu, tapi Ibu harus menandatangani bahwa surat panggilan ini sudah Ibu terima.
Dan akan diserahkan kepada Ibu Rosa.
Gak mungkin kan ya aku kasih ini sekarang.
Surat dari kepolisian.
Nggak mungkin kan aku kasih sekarang.
Jangan, jangan, jangan.
Kasian kondisi mama kalau dikasih tahu sekarang.
Gak, cuman masalah ini kenapa bisa pas banget ya?
Itu memang sempat ngomong harus didampingi, didampingi.
Saya juga nggak ngerti maksudnya apa. Saya pikir masih ngigo kan.
Ternyata datang surat ini.
Gimana sekarang ya?
Atau enggak kita minta tolong sama pengacara keluarga aja.
Kita ada pengacara keluarga ya?
Kita ada, Mas. Coba aku telepon Pak Randy dulu kali ya.
Biar aku tanya.
Atau gini deh.
Ini waktu pas panggilan polisi.
Bisa nggak ya didampingi sama dokternya mama?
Aku kurang tahu sih, mungkin aja bisa.
Mungkin dokter Andi bisa lebih menenangkan mama.
Coba aku telepon Pak Randy dulu ya.
Ini kenapa mama bisa sampai begitu ya?
Padahal surat panggilan polisi kan baru datang.
Apa mama bisa merasa kalau mama akan dipanggil polisi?
Makanya mama jadi ketakutan.
Aku gak mau balik lagi ke sana.
Aku gak mau ke kantor polisi, Ma.
Sa, itu tandanya polisi manggil kamu karena mereka masih butuh keterangan.
Iya nak, kamu harus datang ya nak.
Aku udah jelasin semuanya, Pak.
Mereka mau apa lagi sih?
Aku udah jelasin semuanya.
Kalau mereka masih manggil kamu.
Berarti mereka masih mau nanya sama kamu.
Kamu tenang aja ya.
Kamu datang ke sana.
Kalau kamu gak datang, kamu akan dicurigai.
Apa yang mau dicurigain sih, Pa?
Gak ada yang aku tutup tutupin.
Semua udah aku jelasin di sana.
Ya udah kamu datang aja.
Kalau nggak ada yang kamu sembunyikan, datang aja.
Aku gak mau.
Elsa, kalau kamu nggak ngerasa salah, kamu nggak perlu takut.
Kamu tenang aja, gak usah panik dong.
Aku tuh gak salah, Ma.
Aku gak bohong, Ma. Aku gak salah.
Mama percayakan sama aku, Ma.
Apa kamu ke dokter aja ya?
Demamnya tinggi loh. Tinggi, Pak.
Perlu ke dokter deh, ya.
Iya sih, agak panas.
aku siap siap dulu ya
Bener-bener gak ada sangkut pautnya dengan kematian Sienna.
Tapi kenapa semua orang seperti menghakimi?
Apa karena gue pernah di penjara?
Dan sekarang gue dituduh melakukannya lagi.
Gue gak mau masuk penjara lagi.
Gue gak mau.
Saking takutnya kamu sampai pengaruh ke kesehatan kamu.
Kamu sampai demam tinggi begini, nak.
Melihat kamu seperti ini, Sa.
Takut apa yang pernah kamu lakukan dulu kamu lakukan lagi, Nak.
Apalagi papa sempat lihat kamu sebelum kejadian kebakaran itu.
Di gudang itu saya.
Mau percaya sama kamu, Nak.
Tapi kenyataan yang papa lihat.
Ingin sekali percaya sama kamu.
Tapi mendengar cerita papa.
Mama jadi ragu.
Mama takut, Sa.
Mungkin ketakutan yang sama seperti kamu.
Kematian Sienna ini gak boleh ada hubungannya sama gue.
Gue gak mau kebawa-bawa.
Gue gak mau disalahin karena.
Apa yang sebetulnya terjadi sih?
Cuma lo yang bisa jelasin.
Lo udah gak ada.